Kita ingat Kamis 11 April kemarin ada kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan yang ternyata sudah genap berusia 2 tahun.
Dan selama itu pula pelakunya belum juga terungkap.
Dan untuk mendesak kasus ini agar segera dituntaskan, sejumlah aktivis anti korupsi, ada budayawan, serta wadah pegawai KPK kemarin ini menggelar acara peringatan 2 tahun kasus Novel tersebut.
Novel Baswedan bukanlah satu-satunya korban.
Banyak aktivis yang mengalami penganiayaan.
Jauh sebelum Orde Reformasi berdiri, pejuang anti korupsi memang kenyang represi.
Amat sedikit penyerangan yang bisa terungkap, kebanyakan berakhir di balik tirai yang gelap.
Itulah cuplikan puisi yang dibacakan Najwa Shihab dalam acara peringatan 2 tahun kasus Novel Baswedan, penyidik KPK yang menjadi korban penyiraman air keras oleh orang tak dikenal.
Acara ini digelar oleh wadah pegawai KPK di halaman Gedung Merah Putih di kawasan Rasuna Said, Jakarta.
Selain pegawai KPK, acara dihadiri berbagai elemen masyarakat, dari aktivis anti korupsi hingga para musikus dan budayawan seperti Emha Ainun Najib.
Tragedi yang menimpa Novel Baswedan terjadi tanggal 11 April 2017, tepat 2 tahun yang lalu.
Ironisnya, hingga saat ini kelanjutan kasus ini jauh dari kata terang.
Siapa pelakunya belum juga terungkap.
Novel menilai tanpa pengusutan tuntas,
Teror serupa akan terus terjadi dan akan lebih banyak lagi penggiat anti korupsi yang menjadi korban.
Untuk mengungkap kasus ini, tim gabungan yang terdiri dari KPK, Komnas HAM, Ombudsman, dan Kompolnas dibentuk Januari lalu.
Pada tanggal 8 hingga 10 April 2019, tim gabungan telah melakukan uji alibi dan pendalaman keterangan saksi di Maluku.
Kegiatan ini merupakan pengembangan dari uji alibi dan pendalaman para saksi yang sebelumnya telah dilakukan di Malang, Bekasi, dan Sukabumi.
Selain itu, tim juga telah memeriksa kembali jenderal dan beberapa anggota kepolisian.
Namun, belum ada penjelasan resmi mengenai siapa jenderal polisi yang diperiksa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.